Negeri Penny Wong mengatakan kunjungannya ke Israel tidak akan mencakup kota-kota Israel yang diserang oleh Hamas. Perdana Menteri Anthony Albanese mengkonfirmasi pemotongan pajak tahap ketiga akan dilanjutkan.
Atau bahkan layanan seksual.
Perlu diingat bahwa setiap usaha, baik kecil, sesederhana apa pun,
Sementara tim yang berada di posisi kedua akan menghadapi tim yang berada di posisi ketiga klasemen regular series.
Karena pada prinsipnya mutasi akan menjadi lebih masif saat penularan di masyarakat juga tinggi.
Sebagai contoh, jika tarik tunai dilakukan di mesin ATM dengan bank yang sama, tarifnya gratis.
Jika kita tetap akan patuh protokol kesehatan.
Satgas Penanganan COVID-19 ingin menyampaikan apresiasi atas peran seluruh daerah yang telah bekerja keras dalam melakukan pengendalian COVID-19.
Central Australia Boarding Response Fund dirancang untuk menyediakan pendanaan penting bagi fasilitas asrama.
Using our leverage to change the president's.
Dari angka IPCC sebesar 1,2 derajat itu.
Karena hubungannya dengan sebuah perusahaan.
Immigration, given our current housing crisis, is important. So if they're going to cap international student numbers, there has to be investment in research.
Mulai dari Laut Merah hingga Israel dan Gaza.
pemerintah albanisi akan meningkatkan kampanye untuk mendukung suara masyarakat
Pemimpin oposisi Peter Dutton mengatakan anggaran tersebut mengalami inflasi dan menyerukan kepada pemerintah untuk mengatasi kenaikan suku bunga.
Sangatlah penting dari seluruh dunia.
Come. The tropical low that's helping enhance.
Sementara Ronnie Hayden dari Serikat Pekerja Australia.
West of Queensland since seven mayors asked.
Kepada 20 orang yang teridentifikasi.
Sementara dikutip dari Detikcom, menurut Ketua Umum Ikatan Dokter Anak Indonesia Dr. Aman Bakti Pulungan,
Ketua Komisi Royal untuk Angkatan Bersenjata dan Veteran Bunuh Diri.
Gaslighting the global community about the rights of self-defense.
For the metaverse, especially in the Indonesian.
Hal itu terjadi ketika warga Palestina.
Menteri Luar Negeri Amerika Serikat jarang melontarkan kritik terhadap sekutu dekatnya, Israel.
To make sure that they've got the resources they need to help children who fall behind.
Tidak akan membalikkan kondisi inflasi yang membaik.
Tersingkir dari kejuaraan tenis Australia Terbuka.
To pursue dangerous and inflammatory policies.
Inflasi ini telah melampaui target Bank Indonesia yang merupakan tertinggi sejak Juni 2017. Kepala Badan Pusat Statistik.
So that for more parents, public education, public schools are their first choice.
Senator Independen David Pocock mengatakan harus ada trade off.
Yaitu perlunya mempercepat tindakan menuju emisi nol bersih.
Duta Besar Palestina. Namun Perdana Menteri Albanese mengatakan.
Untuk meloloskan dana perumahan pemerintah senilai 10 miliar dolar pada akhir pekan ini.
Dan untuk varian B.1617 mempengaruhi efikasi Moderna dan Pfizer.
Duta Besar Xiao Jin telah menggunakan pidato sebelumnya.
Sekitar 6.700 km timur Moskow dan 9 zona waktu di depan.
Di tahun ini bahkan tidak masuk ke dalam lima besar.
Pertama, kekerasan fisik di mana adanya penggunaan kekuatan fisik secara sengaja.
Pay the rent. Pemerintah mengalokasikan 1,9 miliar dolar selama 5 tahun untuk menaikkan tingkat maksimum pembayaran bantuan sewa sebesar 10%.
Polisi mengatakan dia ditemukan selamat dan sehat dalam pukul 12.40 pada hari Senin.
Ed Husic telah mengumumkan.
Dalam kritik terselubung terhadap Anthony Albanese, Senator Payman mengkritik para pemimpin Australia atas apa yang disebutnya sebagai tindakan performatif.
Di tengah peralihan Australia ke energi terbarukan. Despite some recent great strides and clear direction from government, unfortunately, the transition is getting
Dan itu merupakan prestasi yang sangat baik.
Kantor kami di Sydney pada nomor 02 9430 3135 atau kantor kami di Melbourne dengan nomor 03 9949 2208. Anda juga dapat menghubungi.
Namun fokusnya akan tetap pada menarik perusahaan swasta.
Namun ambang batas tersebut mungkin telah dilalui.
Pemain hebat Australian Rules.
Sebuah tinjauan yang dilakukan oleh mantan pegawai negeri senior Dennis Richardson menemukan.